Pandemi COVID-19 sudah melanda Indonesia lebih dari satu tahun.
Selama itu pula, masyarakat memiliki kebiasaan baru untuk mencegah penularan COVID-19.
Salah satunya adalah rutin menggunakan disinfektan dalam aktivitas sehari-hari.
Seperti yang dilakukan Yesi Rasela Valentino.
Yesi mengaku rajin menyemprot disinfektan ke benda-benda yang sering disentuh.
Seperti gagang pintu, tas, hingga mobil pribadinya.
Dalam sehari, Yesi bisa menggunakan disinfektan sebanyak 25 kali.
Untuk memastikan sekelilingnya aman dari virus corona.
Dengan rajin menyemprot disinfektan, ia yakin terlindung dari penularan COVID-19.
Kalau aktivitas di luar ya mungkin sampai 25 kali, sampai 25 sampai 30 kali ya. Oke. Ya, itu.
Puji Tuhan saya belum terkena COVID ya dari tahun lalu gitu ya.
Karena saya dari awal memang aware dengan virus corona ini.
Terutama waktu masih viral di Cina ya.
Dulu sih waktu awal pertama kali virus corona booming di Indonesia.
Itu saya beli sih di Pasar Pramuka.
Saya belanja hampir habis 15 juta rupiah sih.
Untuk N95 ya?
Dokter spesialis paru Balai Kesehatan Paru Masyarakat Purwokerto, Jawa Tengah,
Cempaka Nova Intani mengatakan.
Penggunaan disinfektan saat ini kurang efektif untuk mencegah penyebaran virus corona.
Penularan terbesar virus COVID-19 varian Delta menurutnya adalah
Melalui udara yang masuk ke tubuh manusia melalui pernafasan.
Karena kan sifatnya sudah aerosol saat ini.
Jadi lebih mudah.
Dia menularnya lewat inhalasi atau terhirup ya.
Jadi yang lebih ditekankan kepada penggunaan masker,
Protokol kesehatan, cuci tangan gitu.
Jadi untuk nyemprot-nyemprot bahan desinfektan ke benda-benda sekitar kita.
Lebih dijarangkan bisa atau dikurangi sehari sekali cukup.
Selain efektivitas, penggunaan disinfektan berlebihan juga dapat menimbulkan potensi bahaya.

Penggunaan dalam takaran yang berlebih dalam jangka pendek dapat menimbulkan iritasi di bagian dalam mata dan hidung jika terkena semprotan secara langsung.
Sementara dalam jangka panjang, penggunaan disinfektan berlebih dalam kadar tinggi bisa menyebabkan kanker.
Mulai dari kanker lambung, kanker kandung kemih, dan kanker paru.
Cempaka Nova menjelaskan bahan utama kandungan disinfektan adalah alkohol atau klorin.
Klorin jika masuk ke dalam tubuh manusia dalam kadar lebih dari 6 part per million setiap hari dalam jangka waktu di atas.
klorin jika masuk ke dalam tubuh manusia dalam kadar lebih dari enam part per million setiap hari dalam jangka waktu terakhir
bisa menyebabkan kanker kandung kemih
Bahan penyerta disinfektan juga mengandung formaldehide atau formalin.
Bila disemprotkan ke tubuh manusia dengan tekanan antara 0,7 sampai 15,2 part per million dalam jangka waktu 20 tahun, turut berpotensi menimbulkan kanker.
Meski begitu, kasus kanker karena penyemprotan disinfektan terhitung jarang terjadi.
Karena itu, Cempaka Nova menyarankan untuk menggunakan sabun cair daripada disinfektan.
Cuci tangan, beres. Virusnya udah mati, nggak ada yang bisa masuk lagi.
Kita makan makanannya, itu sudah aman sebenarnya.
Jadi untuk penyemprotan bungkus kotak makan itu sebenarnya tidak dilakukan pun tidak apa-apa.
Cempaka Nova menambahkan, menjaga kebersihan dan memperketat protokol kesehatan dinilai lebih utama.

Arief Kurniawan, Indra Raharja, Jakarta.